Musim haji 2018 sudah dimulai, sebanyak 221 ribu jemaah haji asal Indonesia akan menunaikan ibadah haji di Tanah Suci.
Di antaranya 17.000 jemaah haji khusus atau haji plus.
Berbeda dengan haji reguler yang dikelola oleh pemerintah.
Ibadah haji juga difasilitasi oleh pihak swasta.
Haji yang difasilitasi swasta ini memiliki banyak perbedaan.
Di antaranya, fasilitas penginapan yang lebih baik.
Dan jarak penginapan yang lebih dekat dengan Masjidil Haram di Mekah.
Maupun Masjid Nabawi di Madinah.
Selain itu, jemaah haji plus juga akan menunaikan ibadah haji dengan waktu yang lebih singkat.
Sesuai dengan peraturan pemerintah.
Penyelenggara Haji Plus juga memiliki kewajiban untuk menyelenggarakan manasik haji.
Jadi manasik itu.
Bagian daripada kewajiban penyelenggara.
Untuk memberi pembekalan terhadap jamaah.
Di sini yang harus diberikan pembekalan kepada jamaah.
Pertama adalah masalah ilmu.
Masalah aturan hukum.
Tata cara pelaksanaan hajinya.
Yang kedua, diberikan pembekalan.
Tentang bagaimana proses perjalanannya.
Sehingga dia bisa.
Kegiatan, mengatur pola makan.
Mengatur pola istirahat.
Agar pada saat pelaksanaan hajinya.
Puncaknya dia dalam keadaan non fit.
Dia harus memberikan pengetahuan kepada jamaahnya.
Tentang bagaimana kondisi di Arab Saudi.
Diberikan kepada jamaah seperti itu.
Maka itu adalah.
Yang mempersiapkan jamaah.
Bisa menunaikan ibadah hajinya.
Secara tepat dan benar.
Jamaah Haji Plus memang harus menghabiskan biaya yang jauh lebih besar.
Namun fasilitas yang lebih baik.
Dan jumlah antrian yang lebih pendek.
Menjadi daya tarik orang untuk memilih Haji Plus.
Kepingin ibu saya pergi haji yang spesial.
Jadi ditangani dengan baik, khusus ya.
Karena saya punya kemampuan ya saya ajak ibu saya untuk yang haji plus, yang terbaik.
Terlepas dari fasilitas bagi jemaah haji, reguler maupun plus.
Para jemaah haji ini memiliki satu tujuan, yaitu menjadi haji yang mabrur.